Setelah tewasnya pemimpin kelompok teror Mujahidin Indonesia Timur Ali Kalora.
Pemerintah diminta tetap mewaspadai dan terus memburu anak buah Ali Kalora yang masih tersisa.
Benarkah kematian Ali Kalora tidak serta-merta melemahkan kelompok MIT?
Apa yang perlu diantisipasi oleh pemerintah pasca tewasnya Ali Kalora?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Prof. Irfan Idris, Direktur Deradikalisasi dari BNPT.
Prof Irfan, selamat malam, apa kabar?
Baik, terima kasih Prof Irfan.
Dan sudah ada Pak Al Haidar, pengamat terorisme yang juga bergabung lewat sambungan telepon.
Sementara ini. Pak Al Haidar, selamat malam.
Baik, sementara saya akan ke Prof. Irfan terlebih dahulu dari BNPT.
Prof, setelah Ali Kalora tewas ya, bagaimana kemudian posisi dari jaringan kelompok MIT?
Benarkah kemudian tewasnya Ali Kalora ini serta-merta
Berdampak terhadap kekuatan daya dari kelompok MIT ini, Prof?
Jadi poin pertama yang perlu kita apresiasi adalah.
Ucapan apresiasi kepada tim Satgas Madagoraya yang telah melumpuhkan dua tokoh, jadi tinggal tersisa empat.
Kemudian yang kedua, agar tetap masyarakat bekerja sama memberi informasi.
Di mana pergerakan yang keempat ini agar nantinya bisa juga entah menyerahkan.
Diri atau cara dilumpuhkan dengan ukuran yang teratur tentunya.
Nah, jaringan radikal teroris di seluruh dunia terus menggunakan media sosial menyebarkan paham-paham.
Pergerakan mereka menyebar kepada masyarakat dan keempat tokoh ini tentunya yang menjadi otak.
Kan tetapi itu kita waspadai di Indonesia penyebaran radikal teroris.
Karena mereka ada empat lapisan, ada yang bersimpati, ada yang mendukung,
Ada yang militan dan ada yang kelompok inti tentunya.
Nah, yang bersimpati ini kita tidak boleh biarkan agar dia mendukung.
Dan pendukung juga jangan menjadi militan.
Memang kelihatan hanya 4 jadi sasaran yang diintai oleh Satgas Madago Raya dan aparat keamanan Densus 88 di Sulawesi Tengah.
Akan tetapi seluruh Indonesia kita harus juga amankan dan masyarakat tetap waspada.
Dan bekerja sama dengan aparat keamanan.
Bila hal itu ada indikasi yang bisa melakukan aksi aksi yang melanggar hukum.
Oke, baik Prof, tapi seberapa besar dampaknya tewasnya Ali Kalora ini terhadap kekuatan dari sisa-sisa jaringan Mujahidin Indonesia Timur?
Lumpuhnya Ali Kalora, para psikologis, para simpatisan-simpatisan tentu mereka.
Ya, berkurang dari segi dukungan.
Akan tetapi kita tidak bisa mengatakan ini berkurang.
Tetapi bisa justru semangat mereka semakin membara.
Tetapi semangat mereka untuk melakukan perlawanan.
Karena mereka memang jahat.
Tetapi mereka penjahat.
Jadi keempat orang ini diwaspadai.
Masyarakat di sekitar Poso, Parigi Motong, dan Sigi.
Harus tetap waspada agar jangan mereka melakukan pembantaian seperti yang Ali Kalora lakukan sebelumnya.
Menewaskan 4 warga masyarakat yang tak berdosa.
Jadi meskipun pemimpinnya Ali Kalora sudah tewas,
Tapi tidak serta merta kemudian ini jadi.
Lengah ya Prof ya terhadap pengawasan dan juga situasi keamanan yang ada di Poso.
Oke, saya ke Pak Al Haidar sudah bergabung juga.
Pak Haidar, selamat malam Pak.
Ya, selamat malam.
Bagaimana Anda melihat posisi dari teroris MIT setelah Ali Kalora dinyatakan tewas?
Tadi Prof Irfan menggarisbawahi bahwa semangat perlawanan itu masih tetap harus diwaspadai.
Ya, benar sekali.
Harus tetap kita waspadai bahwa tentunya dengan kematian pemimpin mereka.
Pasti mereka akan membuat reaksi reaksi ataupun respon respon yang tentunya sangat brutal, sangat negatif.
Dan MIT sama seperti JAD dan mereka sama-sama berafiliasi kepada ISIS.
Dan sama-sama mereka memiliki ideologi takfiri yang sangat brutal, yang sangat tidak berperi kemanusiaan.
Yang memenuhi semua kriteria terorisme textbook.
Yang ada di berbagai buku tentang terorisme.
Jadi ini merupakan kelompok yang sangat mengerikan yang harusnya sudah difokuskan.
Sudah ditargetkan lama oleh pemerintah yang untuk diselesaikan.
Dan tidak bisa berlarut-larut karena akan mengakibatkan terjadinya kerugian di pihak sipil.
Jadi sipil terproteksi, seakan-akan negara tidak hadir di wilayah itu.
Jadi seakan-akan negara itu blank di situ, ada blank spot.
Di situ di mana negara tidak bisa menjangkau, di mana negara tidak punya kekuasaan.
Tidak punya tangan-tangan yang bisa melindungi masyarakat yang ada di sana.
Jadi saya kira memang ini perlu sekali untuk terus difokuskan dan selamat kepada polisi saya kira.
Juga kepada tentara.
Oke, baik Pak Alhidar, kalau kemudian kita masih harus tetap mengantisipasi.
Langkah pencegahan apa yang bisa diambil oleh semua pihak ya, oleh aparat?
Agar mengantisipasi serangan balasan, katakanlah begitu ya.
Kalaupun ada langkah pencegahan ini menurut Anda menggunakan pendekatan seperti apa?
Soft approach kah atau kemudian hard approach sekaligus?
Iya, dua-dua ya. Ini yang disebut dengan multi-front approach ya, yang oleh.
Dr. Dedi itu disebut sebagai multi front approach.
Sebenarnya membedakan antara hard approach dengan soft approach itu terlalu naif.
Terlalu sumir, terlalu tidak jelas, karena itu pendekatan lama.
Pendekatan baru adalah multi approach ya, jadi multi pihak.
Jadi ada pendekatan militer, ada pendekatan intelijen, ada pendekatan penegakan hukum ya, law enforcement.
Secara sekaligus, secara serentak juga pendekatan sosial kemasyarakatan.
Dan juga keagamaan dan lain sebagainya.
Jadi perlu semua dilibatkan dalam waktu yang bersamaan.
Karena tidak bisa membatasi hanya pendekatan-pendekatan soft approach saja.
Ataupun hard approach saja yang bisa dilakukan di daerah tersebut.
Karena kalau apa namanya hanya dibatasi dengan hak.
jadi ini pun
Dan soft approach saja itu akan gagal.
Karena pelibatan kekuatan negara, terutama militer itu sangat esensial mengatasi.
Tamkin terorisme namanya.
Jadi terorisme organik teritorial.
Kalau JAD, JAK, kemudian kelompok-kelompok yang lain.
Bisa kita sebut sebagai terorisme tim.
Kalau ini terorisme tamkin, sama seperti terorisme Papua.
Dan juga yang ada di Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Jadi ini harus pendekatannya multi front approach.
Jadi nggak bisa apa namanya, setengah-setengah, sebagian-sebagian.
Oke, baik, saya ke Prof Irfan.
Prof Irfan, sudah ada gambaran kalkulasi langkah apa yang diambil BNPT katakanlah untuk pasca tewasnya Ali Kalora?
Apakah akan mengambil pendekatan yang
Seperti apa? Apakah yang tadi sudah dibahas multi front approach ya oleh Pak Al Haidar?
Atau kemudian ada bentuk pendekatan yang lain?
Ya, betul. Apa yang disampaikan tadi Pak Al Khaidar itu multi approach.
Kita istilahkan pendekatan yang holistik.
Dari hulu ke hilir, selain penegakan hukum, tentunya juga pembinaan, pendampingan, dan pemberdayaan.
Bagaimana kita berdayakan masyarakat, bagaimana kita mendampingi masyarakat.
Dan bagaimana kita memberdayakan, mendampingi masyarakat agar jangan dengan mudah mereka bersimpati kepada kelompok-kelompok radikal teroris yang menyebar di seluruh wilayah Indonesia.
Ini yang perlu kita waspadai dari hulu ke hilir tentang pendekatan-pendekatan humanis, pendekatan sosial keagamaan, pendekatan cultural approach, kearifan lokal tentu tidak bisa kita lupakan.
Dan pendekatan ekonomi kesejahteraan.
Bagaimana Kepala BNPT menetapkan sebuah program sinergitas KTN, Kawasan Khusus Terpadu Nusantara yang melibatkan 48 kementerian dan lembaga.
Dalam ikut memaksimalkan pemberdayaan pendampingan masyarakat agar mereka jangan hopeless, jangan jobless.
Kalau mereka sudah hopeless dan jobless, saat itulah mereka dengan mudah terpancing, terprovokasi, atau bekerja sama.
Yang memberikan logistik dan lain sebagainya.
Jadi masyarakat tidak boleh takut ya, karena teror itu ingin menciptakan ketakutan.
Kalau kita jadi takut, mereka sudah menang sebenarnya.
Dan negara tidak boleh kalah dengan aksi-aksi teroris dan isu-isu hoax yang menyebar di media sosial.
Di pendekatan terus kita lakukan dari hilir, tokoh agama, ada apa namanya pendekatan-pendekatan tokoh keagamaan.
Dan saya kira masyarakat Poso.
Sudah bersinergi di dalam memerangi dan bersepakat agar kita keamanan.
Habis keempat orang itu dan jaringannya.
Yang perlu kita waspadai ini kalau empat orang ini nantinya entah menyerahkan diri atau bernasib seperti dua rekan sebelumnya, pimpinan sebelumnya.
Ya, tetap terus kita waspadai karena masyarakat dengan generasi milenial, anak-anak yang kecil jangan-jangan anggap itu yang benar.
Itu kita harus sampaikan bagaimana moderasi beragama, bagaimana pluralisme kita hargai perbedaan sebagai sebuah ketetapan Tuhan.
Sunnatullah yang tidak boleh kita lawan.
Harus kita rayakan perbedaan ini.
Bukan keseragaman yang kita perlukan, tetapi kita keragaman yang harus ditahankan.
Perbedaan itu telah terjadi dan ada persamaan.
Ini kita perbesar dan perbedaan jangan perbesar.
Karena tentu akan ujungnya menjadi konflik.
Baik, Prof Irfan, termasuk untuk masyarakat yang tadi Anda katakan.
Saya ingat beberapa waktu yang lalu ketika Pak Boy berkunjung ke Komisi 3 DPR juga meng-highlight atau menyoroti soal potensi penceramah-penceramah yang berpotensi mendukung kelompok terorisme Ali Kalora.
Nah, ini bagaimana kemudian setelah tewasnya Ali Kalora?

Kemudian bisa saja berubah menjadi mendukung, kemudian menjadi militan kan?
Jadi Undang-Undang Nomor 5.
Kan tiga langkah pencegahan, yaitu kesiapsiagaan nasional, kontraradikalisasi, dan deradikalisasi.
Mengantisipasi narasi-narasi yang beredar di masyarakat yang mudah memprovokasi masyarakat.
Yang sejatinya tidak ada dalam paham keagamaan seperti itu.
Karena kalau orang beragama tentu membawa misi perdamaian.
Tapi kalau mengacaukan kan itu bukan namanya beragama.
Itu namanya fanatisme berlebihan yang melakukan bengkakan penafsiran dari niat yang cacat.
Yang menyebabkan orang banyak tersesat.
Nah, di sini juga perlu kita lakukan kontraradikalisasi yang kedua.
Yaitu kontra narasi, narasi-narasi moderasi, narasi-narasi alternatif yang harus kita suguhkan kepada masyarakat.
Terutama generasi milenial, dan yang kedua kontra propaganda dan kontra ideologi.
Kita counter semua apa yang berseliweran di media sosial.
Agar anak-anak kita, masyarakat, dan kita sendiri atau di rumah kita sendiri.
Jangan dengan mudah bersimpati kepada kejahatan luar biasa ini, kejahatan kemanusiaan, kejahatan lintas negara.
Dan bahkan PBB mengatakan ini adalah serious crime, kejahatan yang luar biasa.
Oke, baik, kita break dulu ya Prof Irfan dan juga Pak Al Khaidar.
Usai jeda kita akan membahas soal siapa sosok yang berpotensi menggantikan posisi Ali Kalora.
Karena kalau kita melihat polanya dari Santoso kemudian berganti menjadi Ali Kalora.
Artinya akan ada potensi regenerasi dalam kelompok yang tersisa ini.
Nah, ini bagaimana? Kita akan coba diskusikan usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Newscast, saya akan langsung ke Pak Al Haidar.
Pak Al Haidar, sekarang yang kemudian juga menjadi diskursus adalah siapa yang akan menggantikan posisi Ali Kalora di tengah sisa yang ada 4 orang ini.
Anda membacanya bagaimana, Pak?
Ya, yang tinggal ini semuanya itu adalah orang-orang Bima.
Jadi secara antropologis sebenarnya yang akan melanjutkan kepemimpinan MIT itu adalah orang-orang yang

Dan orang-orang Bima inilah yang kemudian menjadi korban.
Poso tahun 1999.
Kekuatan yang agak sulit diberantas karena mereka memakai bahasa yang satu.
Kalau dulu mungkin mereka memakai bahasa yang banyak.
Bahkan ada orang-orang Uighur juga yang dilibatkan di situ.
Tapi kalau yang sekarang ini mereka akan menggunakan teknik komunikasi dan cara-cara yang sangat apa namanya, irresistible ya.
Jadi sangat-sangat kuat, sangat bertahan mereka.
Dan kemungkinan mereka akan dipimpin oleh Abu Salman.
Abu Salman inilah yang kemudian akan menjadi pemimpin setelah Ali Kalora. Kalau
Karena Ali Kalora itu sendiri adalah orang Sulawesi.
Sementara ini adalah semuanya sekarang yang tinggal adalah orang.
Bima. Mengapa? Ini menjadi kekuatan baru karena mereka apa namanya ya, ethnic religious based, ethnic race based terrorism.
Jadi jauh lebih susah untuk diberantas.
Pak Al Haidar, mengapa nama Abu Salman yang kemudian Anda bayangkan akan mengganti sosok Ali Kalora?
Karena dia yang dipercaya oleh Ali Kalora selama ini.
Karena dia sangat apa namanya, sangat terpercaya orangnya.
Kemudian tidak pernah mengeluh, tidak pernah protes, tidak pernah apa.
Dan mengerti semua strategi yang pernah disampaikan oleh Santoso maupun Basri maupun sampai kepada Ali Kalora sekarang ini.
Dan kelihatannya dia datang ke.
Sana, datang ke Poso itu memang untuk melanjutkan proteksi terhadap orang-orang mereka yang dianggap terancam di bawah kedudukan non-muslim.
Dan ini adalah kegagalan negara dalam mengintegrasikan masyarakatnya.
Dan kegagalan negara dalam memproteksi masyarakat yang berbeda-beda ini.
Negara saya kira sudah kalah.
Dan ini ciri-ciri yang seperti terlihat pada Afghanistan ya di tahun-tahun 80-an.
Dan itu menunjukkan bahwa ada kemungkinan Indonesia akan terperosok seperti situasi seperti itu.
Jadi Anda melihat bahwa yang tersisa ini juga tidak bisa dipandang sebelah mata, tidak bisa dianggap remeh?
Oh ya, tidak bisa dianggap remeh ini.
Sangat kuat ya, cara mereka bertahan.
Resiliensi mereka itu sangat luar biasa.
Dan keterlibatan orang Bima sebenarnya itu terjadi tahun.
Sementara konfliknya itu sendiri itu terjadi tahun 1999 di Poso.
Dan itu nggak pernah diselesaikan secara tuntas.
Dulu hampir tuntas yang dilakukan.

Jadi ada perjanjian Malino 1, Malino 2 dan sebagainya.
Dan itu hampir-hampir selesai.
Tapi sayangnya orang orang pendamai ya, pendamai atau apa namanya, aktivis-aktivis perdamaian seperti Jusuf Kalla memang tidak begitu diterima di dalam setting sosial politik Indonesia.
Yang lebih mengedepankan pendekatan.
Legal formal dan pendekatan keamanan saja.
Prof Irfan, ada tanggapan Prof dari apa yang disampaikan Pak Al Haidar tadi?
Bahwa sisa yang empat ini juga tidak bisa kemudian dianggap tidak kuat atau tidak lebih kuat dibanding Ali Kalora meskipun Ali Kalora sudah tewas.
Apakah itu juga yang terpantau oleh BNPT atau bagaimana?
Ali Kalora dan Santoso, Abu Wardah atau Basri. Akan tetapi dalam kondisi seperti ini.
Psikologis bisa saja secara brutal membabi buta melakukan penyerangan.
Lagi-lagi masyarakat harus tetap tingkatkan kewaspadaan.
Jangan lihat jumlah.
Bukan jumlahnya yang kita lihat karena dia tinggal 4.
Ya, bisa lebih berbahaya daripada jumlah sebelumnya.
Akan tetapi bagaimana masyarakat di sekitar, di Kabupaten Sigi, Parigi Motong, Poso, Poso Pesisir, dan seterusnya.
Jangan ada yang memberi peluang.
Jika mereka memang mencari logistik seperti itu.
Nah, ini yang parah kalau misalnya ada masyarakat yang bersimpati bisa bertambah jumlah mereka.
Karena mereka mendapat pisahan dari kelompok-kelompok militan untuk meningkatkan, untuk mempertahankan kehadiran mereka, keberadaan mereka di Gunung Biru.
Itu seluruh masyarakat harus ikut membantu dan memberikan informasi.
Secepat mungkin, sedini mungkin bila mereka mengetahui pergerakan mereka.
Jadi bukan utama siapa yang akan menjadi pimpinan.
Akan tetapi bagaimana keempatnya harus dituntaskan.
Entah dia menyerahkan diri, ada penegakan hukum, ya, atau mereka tetap melawan aparat.
Ya tentu negara tidak boleh kalah.
Tidak boleh kalah dengan segala macam bentuk kejahatan karena mereka memang menginginkan negara ini dibubarkan.
Atau mereka ingin menerapkan ideologi yang mereka yakini, ya meskipun itu sesuai dengan semua agama yang kita akui secara konstitusional di negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang namanya penjahat, dia tidak menggunakan struktur secara rasional seperti yang kita pikirkan.
Ada pemilihan, ada pengurus, ada wakil, ada ketua.
Siapa yang bisa tampil lebih militan dari empat ini?
Sebagai pesan bahwasanya mereka masih ada, mereka masih melawan negara.
Ya, bukan berarti setelah lumpuh pimpinan mereka, mereka berpasrah seperti itu.
Tidak semudah itu mungkin mereka lakukan.
Oke, tapi Prof Irfan kalau dibedah satu persatu ya sejauh pemantauan dari BNPT.
Keempat orang ini, apakah Anda setuju bahwa memang orang-orang ini juga orang yang tidak kalah kuat dibanding dengan Ali Kalora seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Al Haidar?
Ya, keempatnya tentu memiliki warisan ilmuwan dari sejak Santoso, Basri, dan Ali Kalora, atau Santoso dan Ali Kalora.
Tinggal bagaimana mereka lebih cepat bergerak ke masyarakat-masyarakat.
Ini yang perlu kita waspadai. Jangan lagi mereka beraksi, membakar, membunuh, menggorok masyarakat sipil yang tidak berdosa.
Jadi keempat-empatnya tentu.

Peluang untuk menjadi tampil menjadi pimpinan.
Tetapi keempat-empatnya ini tidak ada yang punya nama sepopuler seperti Ali Kalora ya dan Santoso.
Oke, termasuk Abu Salman tadi ya, kalau saya tidak salah yang disampaikan oleh Pak Al Haidar ya.
Abu Salman itu kan hanya empat, tinggal empat ya.
Yaitu Ghazali, Nae, Suhardin dengan Askar.
Dari empat itu siapa yang bergelar Abu Salman?
Ya mungkin ada studi biografis di antara mereka.
Tetapi yang pasti mereka lebih menambah semangat dendam mereka untuk melakukan pembantaian perlawanan kepada aparat dan kepada masyarakat.
Tentunya setelah tewasnya dan berkurangnya dua orang dari kelompok mereka. Oke.
Tapi kita berharap lebih cepat lebih bagus untuk dituntaskan.
Entah menyerahkan diri, approach.
Penegakan hukum atau sesuai dengan hukum yang berlaku.
Oke, Pak Al Haidar mungkin bisa diperjelas kembali yang tadi Anda katakan yang bergelar Abu tadi itu, ini merujuk kepada sosok yang mana sebetulnya?
Ya, salah satu di antara mereka itu adalah Abu Salman.
Karena ada beberapa yang lain, Fatih dan sebagainya, itu adalah orang Bima juga yang memang masih berada di dalam kelompok tersebut.
Dan itu belum ada.
Kabar bahwa mereka sudah meninggal. Di antara mereka yang terluka
Jadi saya kira yang paling tua, yang paling senior di antara mereka itu adalah Abu Salman.
Yang paling senior ya, oke.
Nama lainnya tidak, karena mereka banyak punya nama kunyah ya, nama alias.
Oke, baik. Pak Al Haidar, artinya sebuah atau regenerasi di kelompok MIT saat ini setelah Ali Kalora.
Adalah sebuah keniscayaan.
Iya, pasti akan ada regenerasi.
Mereka bahkan kalau untuk dalam perjalanan saja itu mesti menunjuk seorang pemimpin.
Jadi apalagi dalam sebuah pergerakan ya, gerakan yang walaupun tinggal 4 orang.
Sebenarnya kepastian jumlah mereka tinggal 4 orang ini juga perlu kita kritisi.
Merupakan keterbatasan pengetahuan kita tentang kelompok yang sangat tertutup tersebut.
Ada kemungkinan mereka masih jumlahnya belasan.
Jadi karena juga migrasi orang-orang dari NTB ya.
Itu terjadi sangat banyak juga dari sana.
Oke baik, Pak Alheda, terakhir dari Anda setelah Ali Kalora tewas ini,
Apa masukan Anda bagi aparat pemerintah?
Mungkin untuk perburuan terhadap sisa anak buah dan juga mengantisipasi serangan.
Balasan mungkin atau eskalasi keamanan di tingkat masyarakat?
Iya, saya kira memang perlu ada kepercayaan negara untuk mempercayai satu unit saja.
Misalnya kalau karena ini jenis terorismenya adalah terorisme tamkin.
Yaitu terorisme teritorial dan organik.
Di mana satu-satu suku.
Atau satu latar belakang kultural yang berada di dalam kelompok tersebut.
Dan itu ciri dari organik itu sama seperti di OPM.
Dan itu harus ditangani secara fokus ya.
Jadi harus ada focal point, yaitu TNI atau tentara.
Jadi sebaiknya kepolisian sebagai
Law Enforcement Unit itu berada di lingkaran kedua.
Jadi lingkaran pertama untuk komandonya di sana itu seharusnya diberikan secara penuh kepada tentara.
Oke, tapi yang sekarang terjadi kan masih sebaliknya tampaknya ya, Pak Al Haidar.
Jadi saya kira karena ini yang dihadapi adalah kelompok tempur, kelompok gerilya, jadi tentara.
Walaupun dalam istilah ilmu politik itu disebut paramiliter.
Tapi sebenarnya apa yang kita sebut paramiliter ataupun ilegal militer ataupun illegal army ataupun apa.
Itu kalau sudah memegang kekuasaan seperti Taliban kan di Afghanistan.
Kemudian mereka menjadi tentara resmi.
Jadi pembedaan-pembedaan apa namanya kategorisasi ataupun apa namanya istilah-istilah administratif tersebut.
Tidak menjadi tidak signifikan lagi.
Saya terakhir ke Prof Irfan kalau begitu sekaligus menutup.
Ada tanggapan Prof dari beberapa poin tadi sampaikan Pak Al Haidar.
Mulai dari jumlahnya yang perlu kita kritisi tidak tersisa 4.
Bisa saja kemudian belasan.
Dan juga bagaimana kemudian penanganan terorisme jenis pumpkin ini yang teritorial.
Yang ya sebaiknya tadi kata Pak Al Haidar memang TNI yang ada di depan begitu.
Apa tanggapan Anda dan juga bagaimana kemudian BNPT
Merespon setelah tewasnya Ali Kalora, apa yang menjadi fokus penanganan sekarang?
Tapi kemungkinan-kemungkinan yang disampaikan tadi.
Itu negara tidak boleh, kata kuncinya negara.
Negara tidak boleh kalah dengan aksi aksi kejahatan.
Kejahatan luar biasa seperti teroris.
Dan masyarakat terus harus dilindungi, diamankan.
Dan jangan diglorifikasi.
Seolah-olah menjadi pahlawan yang masyarakat awam tidak tahu.
Dan itu nanti dianggap itu yang benar.
Ini yang parah.
Olehnya itu, seluruh komponen bangsa, seluruh lapisan masyarakat kita harus bersatu.
Kehadiran negara itu bukan menyebutkan satu unit.
Tapi kita apresiasi kepada keberhasilan aparat negara.
Khususnya Satgas Madagoraya.
Untuk melumpuhkan mereka.
Dan seterusnya, jika mereka.
Memang lebih dari empat.
Ya tentu kekuatan harus tetap kita tingkatkan sama masyarakat.
Kesiapsiagaan dalam menyikapi kemungkinan kemungkinan kehadiran mereka.
Jika mereka mengalami kelaparan, tentu mereka mencari logistik.
Dan kalau tidak diberikan mereka membantai masyarakat.
Nah, ini kan modus-modus yang mereka lakukan.
Jadi sekali lagi kami tegaskan bahwasannya.
Adanya unsur gabungan aparat negara di wilayah konflik seperti ini.
Kita harus support agar negara tidak boleh kalah dengan kejahatan seperti terorisme ini.
Dan tidak mendapat dukungan dari masyarakat, entah lewat media sosial online, offline.
Agar ada selalu narasi-narasi yang bisa mengimbangi bahwasanya.
Itu kejahatan yang dikemas dengan bahasa dan tafsiran keagamaan.
Baik, jadi paling tidak.
Sepakat bahwa kemudian tewasnya Ali Kalora tidak serta-merta menghentikan pergerakan atau perlawanan dari sisa anak buah yang perlu diantisipasi.
Dan tetap harus diwaspadai termasuk juga oleh masyarakat di sana.
Terima kasih banyak Prof Irfan Idris, Direktur Deradikalisasi dari BNPT.
Dan juga Pak Al Haidar, pengamat terorisme, sudah berbagi perspektif bersama dengan Newscast pada malam hari ini.
Diskusi yang sangat menarik, tapi harus saya sudahi karena ada durasi.
Tapi mudah-mudahan publik bisa menangkap apa yang sudah kita bahas.
Terima kasih Bapak Bapak, selamat malam, sehat selalu.